Jika di Jakarta ada sungai berbau di Kali Item,
Di Surabaya juga ada sungai berbau dan berbusa di pusat kota, yakni Sungai Kalimas.
Kondisi ini memicu keresahan warga karena pencemaran terjadi hampir setiap hari.
Seperti inilah pemandangan Sungai Kalimas di pintu air Gubeng Jalan Kayun, Surabaya setiap pagi harinya.
Tak hanya keruh, permukaan sungai juga dipenuhi busa yang menimbulkan bau tidak sedap.
Tak heran kondisi ini pun membuat warga di sekitarnya resah karena tidak nyaman dengan bau yang ditimbulkannya.
Menurut warga, pencemaran ini selalu terjadi setiap pagi di jam aktif bekerja.
Jam berapa, Pak, misalnya ada bus?
Pagi hari. Sekitar jam 6 sampai jam 8. Itu.
Nggak tahu kalau siang, saya kan nggak pernah siang.
Ini kan mancing, adap ikannya masih mau nggak ke sini?
Kalau Ya kadang mau, kadang nggak mau.
Sementara itu, Dinas Lingkungan Hidup membenarkan adanya pencemaran yang disebabkan limbah deterjen rumah tangga di Sungai Kalimas.
Karena itu Pemkot akan melakukan sosialisasi rutin kepada warga bantaran sungai.
Itu kan sebenarnya limbah deterjen Mas ya, jadi rumah tangga yang banyak memang.
Kemarin sudah saya labkan memang yang mengandung deterjen.
Jadi ini perlu sosialisasi.
Dari hasil uji laboratorium, pencemaran ini tidak melebihi ambang batas bahaya.
Pemkot sendiri akan terus melakukan sterilisasi sungai dari sampah rumah tangga.